Utari, kamu kenapa nangis?
Mas, saya sekarang sedang berada di kamar Rizky.
Tapi Rizky nggak ada, Mas.
Dan sebagian barang-barangnya dia bawa pergi juga.
Mungkin dia tersinggung.
Makanya dia ngabur dari rumah.
Kamu udah coba hubungi dia?
Udah, Mas, tapi teleponnya mati.

Saat-saat seperti ini.
Yang bikin aku semakin kehilangan kamu, Mas.
Kamu kenapa nangis?
Ibu udah keluar kamar.
Ibu berarti udah maafin Amira kan, Bu?
Maaf ya tadi Amira keluar sebentar, Bu.
Tadi Amira ngeliat.
Sebaiknya aku nggak usah bilang dulu.
Kalau tadi aku seperti ngeliat ayah.
Aku takut nanti malah nambah pikiran ibu.
Ibu mau bicara sama kamu di dalam.
Sebentar ya, Mas.
Bukti penting ini sudah aku dapatkan kembali.
Berarti sekarang sudah aman.
Paling enggak kalau Prabu mau nuntut,
Toh dia juga nggak ada bukti.
Apalagi saat itu juga gak ada saksi.
Aku kembalikan saja ke Utari.
Utari dan Amira kan lagi bicara berdua.
Semuanya ke ibu. Jadi gini, Bu. Waktu ibu ninggalin Amira sendirian di rumah sakit,
Tiba-tiba Tante Aini datang ke Amira.
Dia minta Amira buat nyumbangin darahnya ke Pak Prabu.
Nah, di situ Amira bingung banget, Bu.
Di satu sisi Amira ngerasa harus tanggung jawab dengan kejadian Pak Prabu.
Tapi di sisi lain Amira ingat ibu.
Karena ibu melarang Amira.
Terus kenapa kamu masih aja nolongin pembunuh itu?
Amira tolak permohonan dari Tante Aini.
Ibu yang Mesya kan?
Anaknya Pak Prabu juga yang waktu itu ibu pernah punya masalah sama dia.
Dan ternyata gantungan kunci kita yang waktu itu jatuh di tempat kejadian itu.
Itu ada di dia, Bu.
Masih ingat gantungan ini?
Terus apa hubungannya dengan gantungan kunci itu?
Dia ngancam Amira, Bu.
Dia bilang kalau Amira nggak bantu Pak Prabu.
Dia akan melaporin kita semua ke kantor polisi dengan gantungan kunci itu sebagai buktinya.
Sekarang ikut gue ke kantor polisi.
Gue mau ngelaporin semua kejahatan lo.
Aku mohon jangan.
Kamu sekarang maunya apa?
aku akan turutin semua kemohon kamu

Kalau cuma Amira yang dilaporin, Amira nggak perlu takut, Bu.
Amira nggak peduli.